Bikin sesuatu. Lu kalau ngomong nggak usah teriak, bisa nggak sih? Kenapa? Nggak suka?
Lu mau gue kasih hadiah nggak?
Kamu udah bangun, Ra?
Gimana? Masih sakit sekali ya?
Kok bisa ke sini?
Kan jadi ngerepotin kamu.
Gak ada yang ngerepotin buat kamu, Ra.
Ya waktu itu kan Ratu bilang ke dokter.
Kalau Ratu sama Baja baru pertama kali ketemu di rumah sakit.
Tapi waktu itu Baja pernah bilang ke saya, dok.
Kalau mereka udah kenal dari kecil.
Jam berapa sih sekarang?
Jam 10.30.
Kamu kenapa gak bangunin aku?
Gimana gue tahu lu lagi tidur?
Gak mungkin, jadi aku tidur di sebelah kamu.
Kalau kayak gini aku bisa jadi begadang nih.
Oh, jadi kamu nggak mau nemenin aku?
Ya, gue udah gak peduli deh lu mau ngapain, lu mau begadang silahkan, cuman gak sama gue ya.
Kamu ngapain di sini malam-malam?
Bu, biar Rama yang bawa, Bu.
Ih, nggak usah.
Udah nggak apa-apa, Bu, sini.
Ya udah Rama, malam ini kamu tidur sini aja, udah malam. Tapi lain kali jangan malam-malam ke sininya.
Rama.
Kamu sebenarnya udah punya cewek belum?
Ganteng-ganteng kok gak punya cewek sih?
Nanti ibu buatin gado-gado deh.
Jadi, Baja nginep di rumah mamanya semalam?
Katanya sih.
Gitu.
Aduh, kalau tahu kayak gitu,
Gue pasti sapa mamanya tuh pas ketemu terakhir.
Dari semua orang di dunia ini, kenapa sih bukan gue aja yang nemuin Mama Baja?
Ya gue kan calon menantunya, jadi harus dong.
Emang lo beneran suka sama Baja?
Dok, lo kan kenal gue.
Kalau gue suka sesuatu, ya gue harus dapet. Gue gak bakal nyerah.
Tapi masalahnya, kayaknya Baja nggak suka deh sama lo.
Sekarang emang Bajak nggak suka sama gue.
Tapi gue bakal berusaha terus kok.
Cinta sebelah pihak itu biasanya cuma ngedatengin air mata.
Hati jadi terasa hampa.
Dan yang lo dapetin itu cuma rasa kecewa.
Jadi mendingan nggak usah deh.
Gimana gue bisa kecewa lagi, Do?
Gue tuh udah ngelewatin semua masa-masa itu, jadi gue udah kebal.
Udah sana pergi urus diri lo sendiri, pergi ya.
Gue bentar lagi berangkat kerja kok.
Lu dipecat ya?
Enggak, gue gak dipecat.
Tapi gue berhentiin diri.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Rama. Bu.
Kok masih nyimpen barang?
Bareng Rama yang dulu.
Habis mau di.
Taruh di mana?
Maafin Rama, Bu ya.
Mama selalu.
Bikin ibu kecewa.
Minta maaf, Rama. Kamu jalani aja.
Sekarang Rama udah belajar.
Rama akan berusaha sekuat tenaga.
Seperti yang ibu ajarkan.
Untuk menjalankan hidup ini dengan baik.
Rama pasti akan bikin ibu bangga.
Dan gak bikin ibu menangis lagi.
Udah nih, Rama makan.
Nanti keburu dingin kalau udah selesai.
Langsung kerja ya.
Makasih ya.
Udah nemenin ibu selama ini.
Kamu kenapa sih?
Tugas kamu itu ngawasin aku.
Tapi sekarang kamu kenapa jadi nyuekin aku kayak gini?
Dasar nggak tanggung jawab.
Udah gitu baju kamu lagi lusuh banget.
Kamu belum mandi ya dari kemarin?
Gue bisikin sesuatu.
Lu kalau ngomong nggak usah teriak, bisa nggak sih?
Kenapa?
Lu mau gue kasih hadiah nggak?
Oke, tapi lu harus janji dulu.
Lo gak macem-macem dan nurut sama gue.
Apaan sih aneh?
Kamu hari Minggu kok ke sini?
Emangnya kamu nggak libur?
Tadi saya kebetulan lagi lewat.
Profesor sibuk ya?
Soal yang saya kasih tempo hari?
Oh, kalau begitu.
Coba kerjakan di papan.
Prof, kalau cara yang biasa tuh lebih ribet. Saya
Menemukan cara yang lebih simpel tapi efektif.
Kenapa sih kamu benci banget dengan sekolahan ini?
Kalau kamu bisa menyelesaikan soal yang begitu rumit,
Berarti kamu itu nggak bego.
Kenapa nggak kuliah?
Kamu pulang ya.
Ajak Ratu juga deh.
Hari ini sampai sini aja.
Kenapa, Prof? Saya masih punya banyak waktu.
Bisa matematika itu penting.
Kita pria punya kehidupan.
Saya tahu kamu banyak acara, kan?
Ya sudah, pergi sana.
Kamu akan susah nanti.
Terima kasih, Prof.